Presiden Joko Widodo menargetkan ibu kota negara resmi pindah ke Nusantara IKN di Kalimantan Timur di semester pertama 2025.
Hal ini sesuai dengan Undang-Undang Ibu Kota Negara yang baru.
Pembangunan kawasan IKN sendiri sudah dimulai sejak tahun lalu dengan menggunakan dana APBN yang diguyur Kementerian Keuangan.
Kemenkeu mengalokasikan dana APBN 2023 sebesar 26 triliun rupiah untuk pembangunan IKN.
Dana 26 triliun rupiah itu akan diutamakan pada pembangunan kawasan inti pusat pemerintahan atau KIPP seluas 6.600 hektar.
Sementara untuk kawasan lain rencananya akan dibangun dengan dana gabungan atau blended finance antara APBN, pengusaha, dan dana investor.
Kawasan inti pusat pemerintahan kita memang kita bangun dengan uang APBN kita.
Ini adalah komitmen kita.
Kalau capital city itu ibu kota negara, maka yang paling inti yang ingin dilihat adalah pusat pemerintahan, istana presiden yang merupakan simbol dan juga kedudukan dari kepala negara dan presiden kita.
Ini yang sedang kita bangun sekarang.
Tapi kan nggak bisa hanya membangun itu aja.
Dia harus membangun infrastrukturnya, infrastrukturnya dibangun dari awal.
Kontur tanah naik turun tetap menjadi bagian dari atraksi.
Nanti bagian dari daya tarik.
Daya tarik dari pusat inti pemerintahan tersebut.
Kompleks Istana Negara merupakan inti dari KIPP sehingga pembangunannya paling dikebut.
Dibangun di lahan seluas nyaris 50 hektar, Istana Negara IKN memiliki nilai kontrak lebih dari 1,3 triliun rupiah.
Di dalam kontrak kerjanya, pengerjaan Istana Negara akan selesai dalam kurun 720 hari.
Selain gedung pemerintahan,
Beberapa hunian juga tengah dikerjakan.
Seperti kompleks tempat tinggal menteri dan para pejabat yang sudah mulai dibangun.
Kita ada sektor bangunan, ada sektor air, ada sektor bina marga, dan juga perumahan.
Karena target-target kita di 2024 harus semua sudah harus selesai.
Jadi konsep utamanya nanti pelayanan dasar ini disediakan satu multi utility tunnel.
Jadi semuanya ada di bawah, ada listrik, ada gas, ada air bersih gitu ya. Dan semua akan terintegrasi satu sama lain.
Selain pembangunan kawasan inti pusat pemerintahan, sektor lain yang menggunakan dana APBN adalah infrastruktur.
Dua bendungan disiapkan untuk memenuhi kebutuhan air IKN, salah satunya Bendungan Sepako Semoy.
Targetnya, bendungan sepanjang 450 meter ini sudah beroperasi pada Agustus ini.
Diprediksi hingga 2030, IKN membutuhkan pasokan air 5.000 liter per detik.
Mengikuti rencana perpindahan ibu kota, pemerintah memiliki target memindahkan sekitar 17.000 ASN, Polri dan TNI pada semester pertama 2019.
Begitupun dengan semangat menggelar upacara 17 Agustus 2024 di Ibu Kota Nusantara.

Pembangunan ibu kota negara baru Nusantara tampak berlaju dengan cepat kelihatan.
Banyak sekali aktivitas yang berlangsung di sini dan area ini juga sudah mulai berubah wujudnya.
Diharapkan ibu kota Nusantara akan menjadi peradaban baru.
Ini diharapkan juga menjadi kota.

Ramah lingkungan, smart city, dan juga tentu saja kebanggaan bagi kita di seluruh Republik Indonesia. Nah,
Insight with Desi Anwar kali ini kembali ke Ibu Kota Nusantara ditemani oleh Kepala Otorita IKN Pak Bambang Susantono.
Dan sudah persis satu tahun ya sejak kita berjumpa di IKN.
Banyak sekali saya lihat perubahannya.
banyak sekali saya lihat perubahannya
Selamat ya, karena kalau waktu dulu masih lebih banyak pohonnya.
Tapi sekarang sudah kelihatan ya apa apa saja yang dikerjakan.
Mungkin satu tahun ini bisa diceritakan sedikit, Pak Bambang.
Dan kita kalau dulu di Tugu ya, kalau tidak salah di belakang itu yang sekarang menjadi tempat istana.
Sekarang ini katanya di Jalan Sumbu Kebangsaan Barat.
Silahkan cerita, Pak Bambang.
Terima kasih, Mbak Desi. Jadi senang juga karena kita mengikuti kan gitu.
Apalagi CNN Indonesia dan Mbak Desi mengikuti pembangunan.
Kita awasi. Seeing is believing.
Betul, dan seeing is believing itu jadi satu mantra juga buat semua orang.
Baik orang dari dalam negeri maupun luar negeri yang datang ke sini.
Dan setelah melihat apa yang kita kerjakan, oh iya ya, ini kayaknya jadi bener ini.
Dia bilang gitu. Ada yang meragukan gitu ya.
Kalau kita lihat di sini, ini adalah sumbu kebangsaan.
Menghadapnya ke tenggara kalau kita lihat di Kompas ya.
Dan di sana itu ada istana kepresidenan yang sedang dibangun.
Iya, yang waktu dulu masih pohon-pohon.
Betul, tempat campingnya Pak Presiden pertama kali, kita juga waktu itu akan berwawancara di sana.
Tapi kemudian yang ke bawah ini semua nanti akan membentuk satu area.
Seperti halnya kalau di Washington DC itu The Mall ya.
Nanti akan ada bukit bendera, kemudian ada plaza untuk upacara nanti.
Kemudian nanti akan juga titik nol.
Titik nol yang baru nanti dengan monumen yang baru itu juga membentuk satu sumbu.
Dan yang paling menarik, Mbak Desi, di akhir sumbu ini nanti akan ada titik nol konservasi kita sebutnya.
Di tengah-tengah hutan bakau.
Jadi itu memberikan simbol bahwa ya, ibu kota kita seperti yang Mbak Desi sampaikan tadi.
Jadi itu yang kita harapkan terjadi dan tahun ini dan satu tahun berikutnya nanti.
Mungkin akan lebih.
Lebih lagi riuh rendah daripada yang ini.
Iya, pastilah kalau dalam satu tahun saja luar biasa ya perubahannya.
Berapa persen kira-kira sudah jadi, Pak Bambang?
Iya, kalau kita melihat angka-angka dari teman-teman dari Kementerian PUPR.
hingga saat ini kurang lebih sekitar tiga puluh delapan hingga empat puluh persen
Hingga 40%. 38, 40, wah, bagus sekali ya kalau.
Ada beberapa anchor dari konstruksi konstruksi seperti halnya tadi Istana Presiden, 4 kantor Menko.
Setkab, Setnek, kemudian Dam Sepaku Semoy, di mana kita pernah juga wawancara di sana.
Nah, itu semua kita sebut itu the first batch.
Dan itu kira-kira 38 sampai 40%.
Tapi Mbak Desi, sebentar lagi kira-kira paling tidak sebulan lagi kita akan melihat geliat lain.
Yaitu teman-teman swasta mulai masuk ini.
Nah, ini dia. Jadi ini 38 sampai 40% dari 100% kawasan.
Kawasan untuk sumbu kebangsaan ini.
Jadi yang untuk intinya sebenarnya sudah hampir rampung ya, bisa dikatakan.
Satu, perlu berapa lama lagi nih sebelum ini kan kita ada nanti ada istana presiden, istana wapres.
Kemudian apa apa saja di kawasan inti ada kementerian.
Kementerian, betul. Jadi empat kantor Menko.
Kemudian nanti akan ada Kementerian PUPR, Kementerian Keuangan, insya Allah kantor otorita.
Belum ada kan?
Tahun lalu belum ada, terus terang ini jujur ya.
Tapi kemudian terus kita minta, ayo dong kantor otoritas.
Harus ada dong masa Harus ada gitu ya.
Insya Allah nanti akan ada.
Dan kemudian juga itu yang masuk dalam 38% tadi termasuk dam, kemudian juga persemaian di Mentawir.
Itu juga merupakan bagian.
Tapi yang seperti yang saya katakan tadi, sebentar lagi kita akan melihat geliat swasta untuk mulai masuk.
Dan swasta ini akan membangun misalnya nanti mall, kemudian juga rumah sakit, fasilitas pendidikan.
Jangan lupa juga ada beberapa yang sudah pesan-pesan.
Pak, di sana juga harus ada tempat untuk hangout supaya orang bisa beli bakso, pecel lele gitu kan, sore-sore.
Mereka kangen katanya kalau nggak ada.
Sebentar lagi ini kita hitung berapa bulan kira-kira sebelum swasta masuk, Pak Bambang?
Kalau kita lihat stage-nya ya, sebetulnya ini kan ini long stage.
Jadi ada sedikit kesalahan dalam persepsi bahwa semuanya harus selesai 2024.
Enggak gitu ya.
Itu yang kita harapkan selesai adalah satu ekosistem kecil.
Mungkin sekitar 900-an hektar ya.
Tapi itu tadi terdiri dari Ya, sekitar 6.600 hektar untuk KIPP semua. 6.600.
Tapi di situ nanti akan ada kelengkapan ekosistem istilahnya sehingga orang sudah bisa merasakan experience.
Katanya gimana sih hidup di ibu kota Nusantara yang jadi sustainable forest city.
Karena katanya ini adalah kota di tengah hutan, hutan di tengah kota. Gitu.
Iya, dan kalau kita lihat juga logonya ini Tree of Life ya, pohon.

Dan ini pokoknya kalau kita selama ini melihat kota itu lebih banyak manusianya, lebih banyak kendaraannya, lebih banyak polusinya.
Ini kebalikannya.
Kebalikannya, betul. Kita ingin agar ini benar-benar kota yang green.
Kebalikannya dari Jakarta sekarang yang sekarang.
betul mbak desi
Di situ nanti ada hutan konservasinya.
Mungkin bisa ceritakan sedikit.
Karena menurut saya ini justru yang menjadi daya tarik, apalagi kalau kita ingin menjadi
IKN ini contoh bagi seluruh dunia bagaimana sebuah kota yang green dan smart itu bisa dibangun.
Betul sekali, jadi tadi dari 256 ribu hektar, itu sekitar 4 kali luas Jakarta atau 3,5 kali luas Singapura.
Nah, sisanya jadi apa?
Kalau kita lihat di sini kan ini hutan produksi.
Produksi ya.
Kecil-kecil.
Dan memang ini untuk ditebang ya.
Ditanam untuk ditebang.
Di harvest atau dipanen.
Nah, ini nanti akan kita kembalikan lagi dengan proses yang disebut reforestasi.
Jadi ini salah satu yang juga disukai dan juga di-admire oleh beberapa organisasi internasional.
Itu sebabnya kami agak sangat mudah.
Membuat satu MOU.
Mbak Desi, dan juga mohon agar mereka juga ikut serta membangun kota ini sebagai tidak hanya tadi kota yang akan jadi contoh buat Indonesia.
Tapi juga dunia sebetulnya menunggu.
Ini Nusantara mau jadi apa?
Hanya Indonesia saja menunggu, tapi dunia.
Tapi sekarang sudah kelihatan ya infrastrukturnya.
Atau mungkin dari segi ininya.
Siapa siapa saja yang bergabung di sini untuk mengerjakannya? Sudah berapa ini SDM-nya yang dikerjakan di sini, Pak? Tahun lalu
Karena ini kan juga ada istilahnya multiplier effect-nya juga ya. Pencipta.
Menciptakan lapangan kerja yang baru kan ya.
Jadi kalau kita lihat tahun lalu belum ada hunian pekerja konstruksi.
Tempat kira-kira 7.000 hingga 10.000 nanti.
Para pekerja konstruksi ini kami tampung di sana.
Ini juga pertama kali proyek yang berskala besar gini.
Kita menguongke para pekerja.
Biasanya mereka di bedeng-bedeng loh, Mbak Desi kan.
Dan tidak terurus gitu ya.
Nah, di sini kami justru ingin agar mereka ditampung dengan sangat baik.
Ada kantinnya, ada musolanya, ada ya kliniknya.
Happy supaya produktivitasnya juga meningkat.
Terus kemudian juga.
Ada berapa sekarang?
Nanti akan ditambah atau bagaimana dalam laju pembangunan ini?
Ada yang keluar, ada yang masuk ya.
Seperti biasanya mungkin.
Kalau peaknya sekitar 12.000 nanti.
Peaknya bisa sampai 12.000.
Nah, itu ditampung di sana.
Kemudian juga tadi logo juga belum ada tahun lalu ya.
Kita sudah ada logo sekarang.
Paling tidak di seragamnya sudah ada logo.
Dan ini pilihan masyarakat loh, Mbak Desi.
Karena ini vote by masyarakat.
Lebih dari setengah juta orang voting dan ini ternyata yang menang. Kayak gitu.
Jadi kalau kita lihat sekarang akan terjadi nanti.
Peningkatan karena nanti swasta mulai masuk untuk membangun ya.
Dan itu nanti akan tentu menambah tenaga kerja.
Dan kemudian juga kita jangan lupa di sini juga ada masyarakat lokal.
Warga kami di sini.
Dan kami melakukan berbagai training, Mbak.
Supaya mereka dilibatkan.
Supaya mereka menjadi bagian dari proses pembangunannya.
Ada dua bagian besar di dalam training itu.
Satu yang mereka yang memang mau terlibat dalam dunia konstruksi.

Untuk mereka menjadi misalnya operator dari bulldozer dan sebagainya.
Keahlian untuk tukang dan sebagainya itu yang mau masuk ke konstruksi.
Tapi juga penting mereka yang akan jadi entrepreneur.
Karena peluang usaha di sini banyak.
Dari catering, seragam, laundry misalnya.
Cukur rambut, Mbak Desi.
Kalau sudah ada penduduknya lah di sini.
Jadi ini harusnya memang IKN menjadi sumber ya.
Ekonomi, perputaran ekonomi yang baru.
Dan memberikan berkah.
Bukan saja bagi yang tinggal di sini.
Tapi ini kan kita dikelilingi oleh beberapa kabupaten ya.
Jadi nanti pindahnya itu tentu bertahap ya.
Dalam tahap awal ini kita harapkan sekitar
17.000. 17.000 ya tahap awal.
Dari TNI Polri.
Tentu saja ini kan berarti pemerintahan sudah pindah ke sini.
Berikut dengan ASN-nya dan aparat TNI Polri-nya dan lain itu.
Dari jumlahnya nanti yang untuk tahap pertama ini diharapkan.
Dan di mana mereka akan dirumahkan?
itu yang kita lihat

dan kita lihat
Ini.
ini sudah dikira
Pembangunan.
Sekolah.
Rumah bagi.
ini sudah dikira
ini sudah dikira
ini sudah dikira

Nanti pindahnya itu tentu bertahap ya.
Dalam tahap awal ini kita harapkan sekitar 17.
Ya tahap awal.
Dari TNI Polri.
Tapi tentu tidak 17.000 ini saja.
Karena swasta juga yang masuk sini misalnya ada nanti rumah sakit, ada department store.
Mereka pasti juga akan bawa orang ya.
Nah, itu semua nanti akan ditampung dalam tower-tower apartemen.
Dan kemudian ada juga landed houses yang sedang dibangun.
Khusus untuk TNI Polri ini untuk rumah dinas itu sedang dikerjakan oleh Kementerian PUPR.
Dan insya Allah itu merupakan bagian dari tower yang akan disediakan kepada ASN yang akan pindah duluan.
Nah, kalau tahap awal ini sampai tahun 2025 kan tahap awal, ya, dan mungkin awal-awalnya ya itu.
Keluarga belum. Mungkin masih single status dulu ya kalau yang tinggal di sini.
Kalau kita lihat, kalau kita refleksi ke kita biasanya kan kalau pindah ke satu tempat.
Lihat-lihat dulu ya, Mbak. Fasilitas pendidikannya gimana, kesehatannya gimana, sekolahnya. Seperti.
Tapi kerjasama dengan siapa kira kira khusus untuk fasilitas umum yang sangat sangat penting ini?
Kesehatan, sekolah, dan lain lainnya yang merupakan kebutuhan lah itu.
Kalau untuk Kementerian Kesehatan itu Kemenkes juga akan segera membangun rumah sakit di sini.
Sudah ada alokasi dananya dan saya kira sebentar lagi mereka akan mulai.
Tapi juga penting swasta. Ini kita sedang in the middle of deal gitu ya.
Mudah-mudahan jadi, insya Allah, dan ini salah satu rumah sakit.
Feedbacknya dari.
Cukup banyak sebetulnya, ada dua dan tiga.
Beberapa rumah sakit besar yang namanya sebetulnya tidak asing.
Tidak asing di Jakarta gitu ya. Ada yang spesialis jantung, ada yang spesialis stroke.
Ada spesialis ibu dan anak.
Saya kira tiga layanan ini ya yang harus kita segera punya.
Supaya nanti kalau ada apa-apa dalam tanda petik.
Mudah-mudahan nggak ada gitu, tapi kalau ada jangan dibawa ke Balikpapan, kelamaan gitu.
Dan apalagi kalau di sini banyak expatnya karena kedutaan juga mau tidak mau diharapkan pindah ke sini kan.
Pak Bambang, kalau dari sekolah bagaimana? Sudah ada pemerintah juga akan bangun sekolah negeri.
Dan juga bekerja sama dengan pihak pihak swasta untuk membangun sekolah?
Betul. Kalau sekolah saya berani bocorin nih. Sekolah.
JIS akan sudah masuk, insya Allah.
Tapi namanya harus dirubah ya, bukan Jakarta ya.
Dan kemudian juga beberapa nanti pemerintah juga akan membangun, termasuk juga kita ingin meningkatkan kualitas sarana pendidikan SD, SMP, SMA, SMK.
Di sekitar sini, Mbak Desi, supaya jangan jomplang ini.
Jangan-jangan nanti di dalam bagus.
Dan harus ada ke perguruan tingginya.
Juga ini menjadi pusat pendidikan bagi seluruh Kalimantan Timur juga kan ya.
Bambang tadi bicara mengenai pendanaan ini saya ingat tahun lalu ini masih.
Wah, masih bingung ya kira-kira.
Selebihnya harus private public partnership.
Mungkin bisa diupdate siapa siapa saja yang sudah betul teken dan mungkin DP.
Dan sudah beli kafling dan komit lah.
Dan berapa yang kira-kira masih.
Jadi kalau lihat dari minat dari swasta ini memang luar biasa.
Kami sendiri kadang-kadang.
Kalau kita baca dari letter of intent atau letter of interest itu sekitar 200 lebih.
Oh, ada 200. Di laci ada 200. Ada.
Tapi kan orang selalu tanya, ini baru intentions gitu ya, baru ingin.
Bagaimana setelah itu?
Nah, memang sekarang masih banyak yang berada dalam tahap misalnya melakukan feasibility study.
Minta kepada kami, kami keluarkan apa yang disebut NDA.
Jadi tidak.
Supaya juga semua data ini kita berikan ke mereka.
Dan mereka juga harus mencari pendanaan juga ya sampai dengan financial deal.
Jadi mudah-mudahan dalam satu bulan ini kita akan melihat beberapa nanti sudah mulai.
Lebih banyak mana, lokal atau asing?
Yang pertama ini kebanyakan lokal, tapi di belakangnya asing juga sebetulnya.
Jadi ada sepuluhan mungkin ya.
Insya Allah kita akan mulai.
Saya cuma tanya gini, ya Anda itu kapan sih maculnya gitu.
Kalau cuma teken-teken aja sih bisa, maculnya kapan.
Nah, ini kemudian kita akan lihat itu.
Tapi di belakang ini nanti the second batch, the third batch, saya kira kalau ada.
Biasanya kalau sudah ada yang masuk mulai.
Makanya sebenarnya ini pemerintah masuk di sini awal awalnya kan sebagai pemanis ya, bahwa ini komitmennya ada di sini.
Jadi tidak akan menjadi proyek mangkrak nanti.
Ke depannya itu kan yang mereka sebenarnya inginkan.
Tapi kalau dari segi total ya jumlah.
Yang diperlukan untuk membangun kawasan sebesar 6.600 hektare ini, Pak Bambang ya.
Sudah berapa yang memang di disburse oleh pemerintah sampai Agustus tahun 2023 ini?
Kalau kita lihat dari kontraknya Kementerian PUPR itu hampir mendekati 50 triliun sebetulnya.
50 triliun.
Nah, itu yang bagian memang harus ada infrastruktur dasar, fasilitas dasar, penataan seperti ini, sumbu kebangsaan.
Sekali lagi untuk memberikan confidence buat pasar.
Kan pasarnya selalu nanya, pemerintah gimana? Taruh dulu dong gitu kan.
Nanti kita baru lihat.
Nah, dari situ mereka nanti insya Allah akan mulai masuk ini. Gitu ya.
Dan sebetulnya sudah beberapa kali presiden sendiri malah gitu menghimbau kepada para investor, ayo dong segera masuk ya.
Rajin jualan ke luar negeri ini. Terakhir di Singapura ini.
Bapak rajin sekali dan sebetulnya luar biasa antusiasme.
Nah, yang kami inginkan adalah nanti pada waktu tiba-tiba.
Terjadi hype gitu ya.
Terus orang bilang, loh kok begini, kok begini, kok mana yang dulu kok nggak masuk segala macam gitu.
Tapi masalahnya sebetulnya adalah masalah confidence.
Dan saya kira dengan melihat apa yang kita bangun di sini ya Mbak ya.
Itu saya kira teman-teman ini baik asing maupun lokal sudah melihat bahwa yes.
We make business gitu ya di sini. Gitu.
Nah, bisnisnya apa apa saja mungkin yang
Ada perbankan tentu saja, perkantoran.
Jadi perusahaan-perusahaan yang seperti apa?
Yang paling cocok untuk di IKN.
Karena kita juga harus istilahnya di sini kan semua harus ramah lingkungan.
Harus green company, perusahaan yang harus bangga juga lah untuk berada di sini.
Nah, yang masuk ini yang tahap pertama yang saya lihat akan segera deal adalah properties.
Properties, kemudian juga tadi layanan dasar, pendidikan, kesehatan, leisure.
Misalnya department store dan segala macam pernak perniknya.
Restoran, restoran itu dari yang upscale sampai yang pecel lele, mie bakso segala macam yang kita pengen juga ada di situ kan.
Dan kemudian tadi yang penunjang misalnya perbankan itu juga sudah ada beberapa malah yang ingin masuk sini.
Kemudian dari sisi infrastruktur juga misalnya untuk energi, energi terbarukan itu juga banyak yang berminat.
Dengan segala macam komponennya, data center, digital, technology, segala macam.
Kita nanti misalnya akan monitoringnya dengan drone.
Semua nanti misalnya tumbuh-tumbuhan di sini juga akan ada ID-nya, Mbak.
Jadi kita tahu persis bagaimana.
Dan ini banyak di appraise dan diapresiasi.
Melibatkan para pakar-pakar dari lingkungan hidup tentu saja. Betul.
Kami tidak hanya dari dalam negeri, tapi juga dari dalam negeri dengan semua universitas ternama.
Itu kita sudah melakukan MOU kerjasama.
Insya Allah semuanya nanti didukung oleh teknologi yang smart, tapi juga tetap memperhatikan kapasitas kita juga.
Kita harus cepat.
Ada ya di Masih. Kita belum ada.
Will be the first city. Trial and error ya. Betul. Jadi betul-betul ini merupakan prototipe dari yang namanya smart city.
Kan kita bicara mengenai smart city, green city dan lain sebagainya.
Ngomong-ngomong, ini proses pembangunan ini semua dilakukan dengan smart juga nggak, Pak Bambang?
Memperhatikan aspek-aspek ya, bukan saja amdalnya, tapi dari segi emisinya yang dikeluarkan itu ada ininya, KPI-nya yang perlu di.
Jangan sampai ini ternyata cara membangunnya tidak smart begitu, tidak ramah lingkungan.
Kami berupaya sejauh mungkin untuk memenuhi kaedah-kaedah untuk green building and smart building.
Kami bekerja sama benchmark dengan beberapa organisasi internasional, misalnya Green Building Code segala macam.
Nah, ini proses ya, Pak ya.
Kita melihat bahwa misalnya bagaimana kita melakukan desain desain yang benar-benar.
Ramah lingkungan di sini ya.
Istilahnya kalau untuk perubahan iklim kan ada adaptasinya.
Ada adaptasi, ada mitigasi.
Nah, ini kita mintakan, kita selalu mengingatkan kepada para pekerja di sini untuk selalu benar-benar working with nature gitu ya.
Bahkan Pak Presiden sendiri bilang pada waktu itu, kalau butuh tanah 1 kali 1 meter, ya yang dipakai itu aja.
Yang kiri kanannya jangan ditebang.
Nah, ini bahasa sederhana Bapak Presiden pada waktu mengingatkan kepada semua pihak.
Yang terlibat dalam pembangunan di sini harus selalu comply dengan the green principle. Gitu. Iya.
Tapi so far karena saya udah lihat blueprintnya itu luar biasa cantiknya. Tapi ini kan.
Ini kan masih di atas kertas ya.
Tapi kalau sekarang sesuai nggak dengan blueprint awal itu, Pak Bambang?
Atau mungkin ada perubahan sana sini dan.
Kalau in principle harus sesuai.
Saya ingat Pak Bambang mengatakan kalau ke mana mana 10-15 menit itu maksimum.
Minute city untuk jalan kaki atau naik inilah, naik kendaraan ramah lingkungan.
Jadi planning itu, Mbak Desi, harus tetap dipenuhi.
Kita nggak pengen agak ada deviasi yang terlalu besar.
Meskipun kalau kita lihat konturnya, topografinya kan, pasti akan ada adjustment di situ kan.
Tapi adjustment ini jangan sampai meninggalkan prinsip-prinsip tadi.
Semua kendaraan harus green.
Yang nggak green silakan parkir di luar.
Nanti kita tarik ke dalam.
Nggak boleh masuk. Nggak boleh masuk gitu ya.
Hal seperti itu harus kita tetap ingatkan.
Dan kami ada beberapa panduan-panduan yang selalu kami share.
Dan kami ingatkan kepada para pelaksana di lapangan.
Dari segi teknologi nanti apa apa saja yang akan menunjang dan mendukung Nusantara ini?
Karena kalau green city semuanya smart itu kan harus on the grid ya.
Apa nanti teknologinya dan kerjasama dengan siapa saja?
Dan nanti bagaimana ini bentuk wujudnya itu seperti apa?
Ya, mungkin saya awali dengan transportasi.
Karena di transportasi itu kita menerapkan apa yang disebut intelligent transport system.
Jadi nanti command centernya, dari command center dengan display segala macam.
Dengan ribuan CCTV kita bisa memonitor.
Semua pergerakan di sini kita bisa juga memonitor.
Beberapa hal yang berhubungan dengan misalnya bagaimana kita mengatur rute angkutan umum.
Tadi kan 10 menit harus bisa seseorang itu mencapai satu transit point.
Kemudian semua.
Ini semua nanti autonomous ya?
Maksudnya self driving cars atau self driving buses kan biasanya kalau kita bicara mengenai.
Siapa nanti yang provide platformnya?
Nanti akan dari kota tentu ya, dari kami akan bekerja sama dengan provider-provider yang
Yang mampu untuk melaksanakan itu.
Autonomous vehicles, kemudian juga yang kita sedang upayakan proof of concept adalah Sky Taxi.
Background.
Pakai drone ya? Iya. Wow.
wow ini mungkin jadi
Kata orang kok kayak di Avatar katanya.
Makanya kayak di Avatar atau kalau film-film science fiction ya.
Jangan-jangan bisa jauh lebih.
Lebih cepat karena teknologi kan terus menerus ya.
Berjalan dengan cepat.
jadi apa lagi
Oke, smart building berarti apa?
Solar dari.
Sebelum pulang gitu ya.
Itu udah langsung di rumah.
Berarti wifi-nya harus kencang.
harus kencang gitu
Nggak boleh lemot.
Jadi smart metering juga untuk water.
Jadi kita mengontrol smart energy, smart metering misalnya.
Bagaimana energi dan water ini nanti se efisien mungkin sesuai kebutuhan kita.
Tapi prinsipnya kan kalau smart city atau teknologi yang terbaru ini.
Apakah itu menggunakan AI, artificial intelligence, Internet of Things yang lainnya.
Atau semuanya mungkin ASN-nya udah AI mungkin tahun 2045.
Harus membantu kita, Pak, betul.
Manusianya justru sudah tidak ada.
Jadi ini kita targetnya tahun 2045 ya Indonesia.
Step by step kita ke sana.
Golden Indonesia kita sudah 100 tahun.
Tapi sekarang ini smart city yang dalam impian ini belum ada di mana mana ya.
Paling yang mendekati apa ya, Pak Bambang?
Supaya kita juga punya bisa berimajinasi nih seperti apa nanti.
Yang paling mendekati kalau dari teman-teman di swasta itu misalnya mengatur building environment.
Supaya misalnya cooling systemnya, AC-nya tuh energinya misalnya sangat efisien.
Yang kedua adalah beberapa misalnya pengaturan traffic light di beberapa kota itu juga sudah menggunakan teknologi baru misalnya.
Kalau fully autonomous vehicle belum ada. Belum ada ya di mana? Kita belum.
Masih Trial and error ya. This will be the first city. Betul.
Jadi betul-betul ini merupakan prototipe dari yang namanya smart city. Iya. Ya.
Nah, tadi disebut mengenai pertama air, we cannot do without water tentu saja, dan juga energi.
Mungkin kita air dulu.
Kita lihat ada yang di Sepaku, itu Dam Sepaku.
Ini sudah berapa persen?
Ini sudah mendekati 93%.
Sudah hampir jadi dong.
Mudah-mudahan sebentar lagi akan masuk airnya.
Nah, sumber air di sini ini dari mana saja dan apakah memang cukup nanti kalau tidak salah ini kan ada 2 juta penduduk ya yang akan penghuni yang akan.
Bagaimana memastikan cukup dan kualitasnya?
Baik, Pak Bambang?
Ada dua sumber air yang saya kira cukup secure hingga 2030.
Satu tadi yang Mbak Desi sampaikan dan kita pernah ke sana untuk wawancara, Dam Sepaku Semoi.
Itu kapasitasnya kira-kira 10 juta meter kubik.
Kemudian suplai airnya kira-kira 2.500 liter per detik.
Ini dari sungai yang.
Kalimantan untungnya banyak sungai ya.
Ada beberapa sungai yang kita bisa pakai.
Nah, di hulu sungai yang sama itu juga ada intake.
Jadi ada pengambilan air.
Itu juga sekitar 2.500 hingga 3.000 liter per detik gitu ya.
Itu juga akan dipakai untuk mensuplai di sini.
Tapi bisa juga dipakai oleh kabupaten tetangga juga masyarakat ya, supaya tidak nanti ada kesenjangan ya, yang satu kurang air.
Insya Allah misalnya dari tadi dam Sepaku Semau dari 2.500 liter per detik, 500 nanti kita untuk Balikpapan malah, gitu ya.
Akan kita pakai sendiri.
Dan kemudian dengan ada intake tadi yang 3.000, kita juga bisa share dengan kabupaten sekitar di sini.
Utamanya di Penajam Paser Utara.
Jadi dari air aman ya?
Dari pembangunan dam ini juga sesuai dengan AMDAL dan sudah mendapat seal of approval dari KLHK kan ya Pak Bambang?
Karena ini biasanya ada dampaknya lah terhadap lingkungan.
Apalagi kalau kita semua maunya smart, listriknya harus kenceng dan harus tersedia.
Energi itu kita untuk tahap awal ya, kita tetap memakai PLN karena untuk keamanan dari tadi kita lihat di sini ada istana, ada kantor-kantor pemerintah.
Security, stability, and reliability itu harus ada dan dalam tahap awal kita bekerjasama dengan.
Mau ya?
Tapi di sini masih PLTU ya atau ada yang lain?
Kita harapkan listrik yang masuk itu dari pembangkit tenaga.
Itu nanti akan dicampur dengan.
50 megawatt renewable energy dari solar farm yang akan segera kita bangun.
Itu sekitar kapasitasnya 50 megawatt di bagian selatan dari KIPP.
Jadi kan ada wilayah pembangunan kawasan inti pusat pemerintahan KIPP.
Di sebelahnya itu ada wilayah pembangunan untuk energi terbarukan.
Karena ini penting kalau kita masih pakai PLTU, pakai batu bara kan nanti justru tidak sesuai dengan misi, visi, misi dan target ya Pak Bambang.
Kita sejauh mungkin tidak memakai yang batu bara.
Kita ingin agar untuk stabilisasi sistem itu perpaduan antara tadi yang solar atau pembangkit tenaga surya dengan gas.
Gas ini masih kontroversial ya.
Tapi 2030 kita harapkan gasnya sudah selesai.
Kira-kira dari sekitar ini.
Yang pertama tentu yang dari matahari.
Kemudian kita sedang mencoba dari Bayu atau wind.
Berarti harus ada ininya dong.
Ada satu daerah yang nanti akan kita bangun untuk itu.
Dan dari dua kombinasi ini kita harapkan nanti pada saat 2005 tahun dari sekarang mungkin teknologi untuk storage.
Sekarang masih mahal.
Dan juga itu keandalannya kan.
Itu sebabnya sering kali.

Jadi stabilisasi dari sistem itu kita memakai dengan gas tadi.
Kita harapkan dalam 2-3 tahun ke depan ada teknologi baru.
Itu sudah mature.
Dan kita bisa tidak lagi menggunakan yang
Jadi PLN tidak pakai inter kita.
Biasanya kan intermittentnya ya.
Jadi kalau malam hari.
Jadi tahun 2045 betul-betul berdasarkan renewable.
Dan tentu saja ini sangat penting karena tidak boleh ada emisi.
Kalau dari IKN.
Organisasi dengan segala macam orang dari macam-macam.

mereka harus membentuk kultur yang mampu

saya ingin mengucapkan kepada anda

Kita harus membentuk kultur yang mampu.
saya sudah memiliki kekuatan yang sangat besar

2045. Gitu kan.

Kan sudah kita terakhir satu tahun dengan segala macam headache.
Mungkin perjalanan challenge-nya apa yang dirasakan satu tahun ini?
Kalau dulu kan masih wah kantor saja, manusia saja belum, SDM-nya belum lengkap dan.
Tapi sekarang paling tidak inilah sudah kelihatan.
Mbak Desi, ada istilah bagus dari teman-teman, yaitu.
Kita ini berlayar sambil membangun perahunya.
Berlayar tapi nggak apa-apa.
Nggak apa-apa kalau nggak ada badai.
Dan perahunya harus perahu yang besar yang mampu untuk mengatasi segala macam cuaca ya.
Jangan-jangan harus Titanic juga ini kan.
Otorita ini 8 bulan, sekarang kan dibentuknya Januari.
Tentu harus ada pembentukan kultur organisasi segala macam.
Sekarang bagaimana organisasinya kalau dulu mungkin hanya Pak Bambang.
Iya betul, saya sudah punya teman-teman deputi, eselon 1 sudah.
Kemudian eselon 2-nya direktur level itu juga sudah mulai rekrutmen.
Dan anggaran juga sudah.
Anggaran sudah ada.
Sudah ada. Paling nggak untuk beli seragam.
Itu sudah kita bentuk, tetapi memang tidak bisa kita kayak Aladin terus organisasi dengan segala macam orang dari macam-macam institusi ya.
Ini kan ada ASN, ada BUMN, ada swasta.
Mereka harus membentuk kultur yang mampu tidak hanya sekarang tantangannya.

2045 gitu ya. That's the
Challenge saya. Kalau begitu harus anak-anak muda ini dilibatkan yang nafasnya masih panjang untuk tahun 2045.
Jadi di satu sisi kita membentuk organisasi yang benar-benar reliable dan capable.
Di sisi lain kita harus tetap memanage ekspektasi.
Jadi target-target itu kan banyak yang mengecilkan target 2024.
Enggak sebetulnya gitu ya. Harusnya kita melihatnya dalam long term kan.
Jangan hanya lihat 2020.
Tapi ini penting, soalnya 2024 kita punya pemerintahan baru.
Jadi kalau semuanya baru mungkin memang orang ada harapan, wah ini harus jadi.
Betul. Ada showcase ya yang harus kita perlihatkan, Mbak Desi, di 2025.
Dan itu kita harapkan tadi ekosistemnya kelihatan.
Tidak hanya gedung pemerintah fisik segala macam.
Yang paling penting juga manusianya juga.
Harus happy di situ. Betul.
Ini besarnya kan 6.600 hektare ya.
Pasti kalau biasanya di area pembangunan ini spekulasi tanah dan lain sebagainya.
Ini bagaimana? Harga tanah di sini sejak kita ketemu, Pak Bambang?
Dan apakah sudah siap untuk dibeli siapa pun?
Nah, kalau dari sisi tanah untuk mencegah land speculation.
Sebetulnya sudah ada ketentuan-ketentuan di dalam peraturan presiden.
Tidak boleh ada satu transaksi.
Jadi ATR BPN melakukan freezing.
Jadi nggak boleh ada jual beli saat ini?
Sehingga ini nanti akan bisa mengontrol dalam tanda petik harga.
Apakah sudah ada harga yang ditetapkan?
Jadi kita memang sebentar lagi, insya Allah pada akhir bulan ini sudah punya NJOP, Mbak Desi.
Untuk berapa hektar?
untuk kipp ini saja yang enam enam ratus
Dan itu kita harus melakukan penilaian appraisal yang dilakukan oleh KJPP itu apa ya?
Kantor untuk konsultan untuk jasa penilaian.
Ya, jasa penilai.
Jasa penilai, dan merekalah yang nantinya menentukan berapa harga berdasarkan atributasi.
Kemudian apakah ini aksesnya seperti apa, tempatnya seperti apa, apakah susah untuk dibangun dan sebagainya.
Dan kemudian misalnya.
Apakah ini akan menghadap ke istana atau menghadap ke hutan, itu nilainya beda-beda ya.
Tapi ini siapa saja boleh.
Kapan kira-kira dibuka kerannya, Pak?
Sebetulnya kita sudah buka untuk selain harga ya, kesempatan untuk semua pihak investor yang mau berinvestasi di sini kan sudah dibuka.
Seiring dengan Pak Jokowi.
Tapi di situ sudah dimasukin harganya kan bagi para investor.
Cuman ada NDA-nya, nggak boleh dikasih tahu.
Pak Menko, Pak Luhut bilang, "Bang, ini 6 bulan sekali kita harus review karena ini pasti nanti naiknya seperti eksponensial gitu menurut beliau.
Memang biasanya kalau awal awal masih kosong kan ada nanti yang ada early birdnya.
Kemudian nanti kalau sudah hampir jadi pasti harganya semakin lama semakin mahal ya tentu saja.
Setelah kita lihat nanti ini tertata, kaflingnya tertata, aksesnya bagus, dan internetnya kuat tadi kan.
Tapi boleh juga ya kalau kita punya.
Ini.
Punya rumah menghadap ke hutan.
Itu lebih romantis loh.
Lebih romantis dan harganya juga mungkin pasti lebih ini ya, lebih tinggi lah.
Tapi Bambang, headache yang paling, yang tantangan yang terberat ya selama satu tahun ini.
Tadi kan memang aspeknya cukup banyak SDM, dari anggaran dan lain sebagainya.
Tapi yang membuat Pak Bambang ini, wah ini benar-benar membangun suatu peradaban, bukan hanya membangun kota.
Tapi ekspektasi siapa? Ekspektasi bos atau ekspektasi?
Masyarakat lah gitu ya. Masyarakat ini harus jadi kan.
Nggak boleh jadi proyek mangkrak.
Bagaimana membangun kota ini supaya dia self sufficient sehingga siapa pun nanti yang meneruskan pemerintahan dia tidak akan tergantung kepada itu.
Dan makin banyak orang masuk sebetulnya, makin banyak investor masuk, Mbak Desi, saya, teman-teman lain masuk.
Mereka lah yang akan mempertahankan keberlanjutan.
Sustainability dari kota ini.
Itu yang saya challenge buat saya yang besar adalah ayo teman-teman masuk dong gitu ya.
Ayo kita sama-sama bikin ini sebagai kota yang unstoppable gitu.
Jadi kita sudah mulai, kita harus selesaikan.
Nah, ini Pak Bambang sendiri melihat ini kan kita sudah masuk tahun politik ya.
Ini penting ya, jadi komitmen dari pemerintah yang baru untuk meneruskan ya.
Menurut Pak Bambang ini itu.
Salah satu headache untuk managing expectation itu juga nggak?
Menurut saya kebalikannya, Mbak Desi.
Political will itu akan juga harus ditunjang dengan political demand dari siapa pun yang akan menjadi citizen ataupun warga dari kota ini.
Kalau warga kota ini bilang, siapa pun nanti yang meneruskan ke pemerintahan, Anda harus komit dong sama kami.
Kita sudah di sini, kita sudah invest di sini.
Kita sudah melaksanakan berbagai aktivitas di sini.
Kita yakini ini sebagai kota yang a new ways of working, living and learning.
Ada demand itu?
Walaupun sebagian dari mereka masih oke, sebentar lagi nih ya gitu.
Sebelum ini kan tadi kita ngobrol-ngobrol, Mbak Desi aja udah mau gitu kan.
Gimana caranya beli rumah di sini gitu ya.
memang mau tidak mau harus lebih banyak
Mau harus lebih banyak yang diundang sini.
Ini selama satu tahun ini banyak yang datang sini, Pak Bambang ini.
Kami ingin mulai marketing dengan cara seperti itu.
Bahkan nanti glamping kita di atas.
Silahkan merasakan misalnya ini.
Dan itu harus nanti digulirkan sehingga ada snowballing effect-nya.
Tapi kami ingin benar-benar makin banyak yang datang, seeing is believing, makin committed.
Dan nanti seperti Mbak Desi juga jadi duta kita gitu kan.
Bilang ke semua orang.
Memang itu ini benar-benar harus seeing is believing ya, karena.
Ini sekarang jalan-jalan sudah mulai dibuka ya.
Sudah mulai kelihatan lah bentuknya dan bisa dibayangkan nanti seperti apa.
Buatlah Nusantara ini adalah kita dan kita adalah Nusantara.
Sehingga kita semua akan merasakan bahwa yes, this is our cities and this is our future Indonesia emas.
Ya, Pak Bambang, ini harus.
Samarinda, ada Penajam Paser Utara dan lain sebagainya.
Selama ini bagaimana?
Apakah itu merupakan salah satu dari challenge-nya untuk
Kebetulan mereka ini sangat kolaboratif ya, Mbak Desi.
Jadi bahkan kita ada beberapa pegawai dari mereka juga.
Yang langsung attach dengan kita.
Kemudian untuk sebagai mereka merasa sebagai daerah penyangga.
Tapi saya selalu bilang bahwa mereka adalah mitra.
Bukan kompetitor, mereka adalah mitra kami.
Kemarin ada salah satu universitas besar swasta.
Yang bangun juga di Kabupaten Penajam Paser Utara.
Itu nanti akan kita link dengan kita.
Apa yang mereka harapkan?
Pasti mereka mendapatkan dalam tanda petik multiplier.
Multiplier benefit dari IKN sebagai.
Dan kalau kita lihat memang.
Tiga kota besar, Balikpapan, Samarinda, dan Nusantara.
Ini kan membentuk satu regional development.
Nah, di tengah-tengahnya itu ada Kabupaten Penajam Paser Utara.
Dan juga Kabupaten Kutai Kartanegara.
Yang akan menjadi motor nanti.
Dan itu ternyata, Mbak Desi, tidak hanya dilihat oleh kita.
Tapi ya tetangga kita, negeri jiran, Sabah dan Sarawak.
Dan Brunei itu juga ingin.
Mereka sudah datang sini lihat-lihat?
Dan bahkan ada ide untuk membuat satu Brunei Economic Development.
Karena kita betul-betul dekat ya.
Jadi betul-betul ini kota yang sifatnya internasional ya.
Tamu-tamu asing lain?
2 minggu sekali ada yang
Mana saja yang paling memorable karena.
Jumlahnya dan juga antusiasmenya setelah melihat progres.
Semua negeri jiran itu berbondong-bondong datang.
Terutama misalnya dari Singapura.
One point mereka bawa lebih dari 120 orang.
Mereka charter pesawat sendiri dari Singapura ke sini.
dan mereka juga bilang this is amazing
Mereka mungkin bawa ininya, bank-banknya.
Tapi juga dari Malaysia, kemudian dari Jepang.
Jepang juga Korea. Kalau dari timur
Kemudian dari Eropa.
Eropa ada beberapa, mulai dari yang negara-negara yang kecil gitu ya.
Dalam tanda petik.
Tapi juga mereka powerful untuk menawarkan beberapa macam jenis teknologi.
Ngomong kita pakai teknologi mana sejauh ini dalam membangun ini, Pak Bambang?
Lebih banyak teknologi Eropa atau Jepang?
Saya kira kita campur ya, Mbak Desi.
Kita lihat mana yang memang sesuai dengan kondisi kita.
Itu sebabnya kita akan membuat banyak sekali apa yang disebut POC atau proof of concept.
Ada yang namanya smart pole misalnya.
Lampu itu nanti akan juga jadi tempat untuk CCTV.
Kemudian tempat untuk panel surya.
Tempat untuk yang terhubung dengan AI dan sebagainya.
Itu ada beberapa teknologi ya, silahkan kita coba.
Atau mungkin tadi yang autonomous vehicle.
EV-nya ya, ada beberapa nanti akan dicoba di sini.
Dan untuk smart living juga.
Ada beberapa teknologi smart living yang akan mulai dicoba di sini.
Tapi yang paling penting sebenarnya itu adalah masyarakat lokal dan juga masyarakat adat.
Karena ini kan ya mau tidak mau mereka juga harus mendapat hak ya di sini.
Mereka sudah lebih lama di
Apakah ada concession atau special treatment buat masyarakat di sini?
Sehingga mereka juga bisa menjadi bagian sini tanpa harus beli atau mengeluarkan biaya mahal.
Atau bahkan merasa terasingkan dari wilayah mereka.
Kami selalu melakukan dialog dengan mereka ya, Mbak.
Bahkan nanti insya Allah di sekitar bulan November kita akan ada jambore kultural.
Melibatkan mereka semua.
Berapa masyarakat adat di sini?
Sebetulnya kalau kita lihat di
Di Kalimantan Timur ini ada 4 kategori dari kelompok adat.
Satu kelompok pedalaman.
Kedua ada kelompok yang memiliki kerajaan, kesultanan.
Yang ketiga adalah kelompok urban yang jadi melting pot dan kelompok pesisir.
Nah, ini keempat hal ini kami fasilitasi untuk melakukan dialog-dialog.
Sehingga nantinya semua local wisdom, semua adat istiadat itu kita bisa merupakan bagian dari kekayaan.
Itu dari Nusantara ke depannya.
Jadi kita hormati semua local wisdom, adat istiadat dan sebagainya.
Aspirasi mereka apa?
Sebetulnya recognitions ya.
Dari praktis praktis mereka yang misalnya ada hutan adat.
Ada kemudian ritual-ritual khusus mereka yang kita harus hormati.
Dan itu kita beri ruang.
Dan ini kan rumah mereka juga kan.
Mereka tetap akan.
Mendapat benefitnya ya dari pembangunan di sini.
Jadi meskipun Nusantara itu Indonesia sentris, kita tidak akan melupakan apa yang disebut local wisdom.
Kekayaan adat istiadat dan budaya dari yang lokal ini.
Oke, kalau kita bisa tahun 2045 multiplier effect, peningkatan ekonomi yang diproyeksikan.
Karena ini kan juga bukan hanya membangun ibu kota, tapi membangun satu sistem perekonomian yang bisa mensejahterakan semua.
Kira-kira.
Ini kan Pak Bambang sebagai seorang bankir ini kalau future investment, investasinya 50 triliun kira-kira nanti dari.
Yang jelas kita ingin agar ekonomi regional di sekitar ini akan tumbuh 3 kali lipat.
Berdasarkan tadi hitungan-hitungan studi dari pada waktu kita membentuk awal studi ini kajian sebelum kita masuk master plan. Ya.
Itu dilakukan oleh.
Konsultan internasional yang kredibel lah gitu ya.
Kita harapkan mungkin lebih dari itu gitu ya.
Dengan multiplier effect, dengan kondisi ekonomi kita yang stabil ya.
Apalagi kita dalam beberapa tahun ini meskipun diterpa oleh pandemi dan sebagainya, recovery kita bagus banget gitu ya.
Itu jadi modal kita lah untuk nanti benar-benar membentuk Nusantara ini sebagai a new center of economic growth.
Ke depannya yang lebih equitable.
Lebih merata gitu ya.
Dan teman-teman di Indonesia, kawasan timur Indonesia misalnya akan lebih merasakan manfaat dari adanya satu center of economic growth ini.
Dan mudah-mudahan menjadi prototipe ya untuk smart cities yang lainnya dibangun ya.
Di bagian-bagian lain di Indonesia.
Terakhir Pak Bambang, karena ini sekalian promosi dan marketing.
Apa kira-kira pesan yang ingin disampaikan?
Aspirasinya atau mungkin mengajak teman teman juga untuk memahami lebih jauh lah.
Begitu besarnya dan ini bersejarahnya ya membangun sebuah ibu kota negara yang baru yang selama ini mungkin hanya kita bicarakan, mimpikan.
Tapi ternyata ya sudah kelihatan ada hasil nyatanya lah.
Ya, saya tentu ingin agar semua pihak memberikan dukungan.
Karena ini tadi disebutkan oleh Mbak Desi adalah satu transformasi.
Jadi di 2045 pada waktu kita merayakan Indonesia Emas, kita inginkan agar benar-benar Nusantara ini menjadi salah satu brand dari Indonesia ke depannya.
Bukan hanya bagi Indonesia tapi juga buat dunia.
Saya bisa share dari pengalaman saya untuk bicara di berbagai negara.
Nusantara ini benar-benar bisa menjadi model nggak buat mereka.
Satu kota yang tadi yang green, smart, tapi juga inklusif, resilience, dan sustainable.
Jadi ajakan saya kepada semua pihak, Mbak Desi, terima kasih buat CNN sudah memberikan kesempatan.
Buatlah Nusantara ini adalah kita dan kita adalah Nusantara.
Sehingga kita semua akan merasakan bahwa yes, this is our cities and this is our future Indonesia emas.
Oke, terima kasih Pak Bambang dan juga insightnya luar biasa.
Karena kita mengikuti dari awal, nanti tahun depan kita datang lagi.
Atau mungkin sebelum tahun depan.
Karena dan kita harapkan tahun depan ini akan menjadi ya tonggak sejarah juga kalau memang ini sesuai dengan target, so far on track ya. On track.
Jadi kalau misalnya nanti pelantikan presiden baru, wapres baru juga ada di sini, itu pasti akan menjadi sesuatu yang luar biasa.
Yang penting proyeknya jadi nggak boleh mangkrak. Sayang.
Bulan lagi ke sini lagi. 6 bulan lagi ke sini lagi. Lagi.
Terima kasih Pak Bambang ya. Demikian Bambang Susantono, Kepala Otorita IKN, dan demikian juga Insight with Desi Anwar kali ini.
Langsung dari IKN ya, persisnya di Sumbu Kebangsaan Barat ya.
Terima kasih atas perhatian Anda.
Jangan lupa Anda juga dapat menyaksikan acara ini di cnnindonesia.com dan di YouTube CNN Indonesia Insight with Desi Anwar.
Sampai jumpa, stay safe. Bye bye.